Oh, kita juga baru sampai.
Akhirnya kita ketemu juga.
Aduh, seneng banget.
Temanya ayah dan anak.
Ikut ya, Bu, serta ayahnya.
Nanti Reina Daya.
Baik, baik. Nanti saya kasih tahu suami saya ya.
Baik, Bu, terima kasih.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Udah selesai sekolahnya.
Kiss opa dulu.
Kamu sama.
Tapi jangan di sini ya.
Papa pasti marah dan sedih banget.
Baca surat perjanjian itu.
Padahal aku gak mau buat papa sedih.
Ini ada apa sih ya?
Gue yakin banget.
Ini ada sesuatu yang gede.
Soalnya mukanya papanya Andin tuh tegang banget.
Gak kayak biasanya.
Ya, kita tunggu Mas Al ya.
Mas Al katanya mau ke sini juga.
Mendingan kamu telepon.
Ya, nanti ketemu di.
Dekat sinilah.
masa kemana sih
Dulu ya. Mas Al.
Mana sih?
Handphonenya kenapa nggak bisa dihubungin?
Aduh.
masa kemana sih
masa kemana sih
Jangan-jangan sekarang Papa Surya.
Ketemu lagi sama Andin.
Ayo cepetan buka.
Takut Pak Bos marah.
Halo, saya di dalam.
Silakan. Ah.
handphonenya mas al gak aktif
mungkin bisa dihubungin
Mungkin dia lagi.
Sibuk kali ya.
Kamu kirim pesan aja.
Bilang kamu pergi sama papa.
Jangan dulu, Ma.
Tunggu sampai Rosa datang aja. Ya.
Oke, oke.
Papa yang ke toilet dulu.
Yaudah, mama juga mau ke toilet.
Sa, tinggal sebentar ya.
pak jalan hati hati
Depan.
Ya.
pak jalan hati hati
pak jalan hati hati
Ya.
Ini semua karena Aldebaran.
Ih, enak banget sih dia merintah-merintahin gue.
Tante apa kabar?
Baik juga, Tante.
Kamu sama siapa ke sini?
Aku sebelumnya mau minta maaf ya.
Waktu itu aku ada salah paham sama Al.
Lagi pula itu semua sudah lewat.
Gak usah dipikirin.
Paling sama ini juga tante aku.
Kalau bisa nih, kalau bisa.
Jangan sebut-sebut kalau aku pernah bermasalah sama Al.
Apalagi aku juga pernah ditahan.
Saya bukan tipe orang yang suka mengungkit-ungkit ataupun mengumbar keburukan seorang.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Makasih banyak.
Oke.
Itu mama papa. Oh iya.
Nyampe ya?
Maaf ya, membuat kalian menunggu.
Enggak kok, kita juga baru sampai. Iya.
Terima kasih.
Kita ketemu.
Juga. Aduh, seneng banget. Iya. Randy.
Ngapain dia di sini?
Al pasti nyuruh Randy di sini.
Buat mastiin kalau gue ikut maunya dia.

Kamu gak bisa macem macem, Mbak.
kamu gak bisa macem macem mbak
Boleh tolong kamu ajak Rena main dulu?
Ya, padahal gue penasaran banget.
Pengen tahu ada apaan.
Kita main dulu di sana yuk.
Papa perlu membahas.
Sama kamu soal surat perjanjian.
Aku

Kan aku udah bilang, Papa tolong jangan baca.
Mama kamu yang pasti.
Mama.
Gak sengaja menemukan surat itu.
Mama kaget dan panggil papa.
Dan akhirnya papa baca.
Papa nggak menyesal.

Karena sekarang jadi papa tahu.
Pernikahan kamu sebentar.
Mas.
Itu ada telepon.
Kamu lagi di mana?
Aku di Playground Cafe, Om Baik.
Kamu sama siapa?
Wah, seru banget.
Om kan kangen sama Rena.
Om susul Rena ke sana.
Yaudah, nanti kita ketemu ya.
Om Baik mau ke sini, Cus.
Kok gue ngerasa ada yang aneh?
Mantan lakinya Andin ini deket deketin Rena mulu.
Makasih ya. Iya. Kalian cek semuanya.
Jangan sampai ada orang yang kejadian seperti saya.
Baik itu tamu atau karyawan di sini.
Paham? Paham, Pak.
Mas, aku dan Papa di Playground Cafe ya.